Salah satu pendiri Netflix, Reed Hastings, menyatakan akan mundur sebagai presiden direktur atau CEO Netflix.
Posisinya akan digantikan oleh wakilnya CO-CEO Ted Sarandos dan Kepala Operasional COO Greg Peters.
Perubahan posisi itu akan berlaku segera. Ini sebenarnya puncak perencanaan Dewan Direksi Netflix yang telah dirancang sejak satu dekade lalu.
Sarandos dan Peters dipromosikan sebagai co-CEO dan COO pada Juli 2000.
Sebelumnya kondisi Netflix sempat terpuruk sejak tahun 2020 dan terus turun pada tahun lalu.
Sahamnya jatuh hingga hampir 38%. Namun kondisi itu perlahan pulih hingga akhir tahun lalu saham Netflix naik hingga 6,1%. We were thrilled to be supporting White Helmets. It's a short
Jumlah pelanggan Netflix bahkan bertambah 7,66 juta pada kuartal keempat.
Hal itu setelah layanan streaming berbayar itu memproduksi lebih banyak konten orisinal seperti film dokumenter Harry and Meghan serta film seri horor Wednesday yang menjadi viral. This is one of the great things about entertainment is just being able to connect people to stories and people that they haven't been. And so we're so thrilled that the